Seperti yang diungkapkan Menteri Sosial bahwa 31 ribu ASN di 34 provinsi terindikasi menerima bantuan sosial atau bansos.
Seperti bantuan pangan non pemerintah dan juga program Keluarga Harapan.
Padahal kita tahu bahwa ASN, PNS tak termasuk dalam kriteria penerima bansos.
Lalu mengapa kesalahan data bantuan sosial masih saja terjadi?
Bagaimana memastikan bansos diterima bagi mereka yang berhak dan membutuhkan tentunya.
Kami bahas malam hari ini bersama Abraham Wirotomo, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Serta pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah.
Selamat malam Pak Bram dan juga Pak Trubus.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam Pak Trubus.
Baik, saya akan.
Merasa merasa apa-apa.
Baik, selamat malam Bapak-bapak.
Saya akan ke Pak Bram terlebih dahulu.
Pak Bram, kenapa? Ini pertanyaannya paling mendasar, semua orang kaget.
Kok bisa ASN terima bansos?
padahal kan nggak mengerti
Masuk dalam peruntukan mereka yang menerima bansos.
Oke, jadi kenapanya ya?
Sebenarnya pada di awal Presiden itu memberi arahan untuk memperbaiki data DTKS.
Dan sebagai gambaran, di awal-awal itu ketika Bu Risma menjadi Mensos,
Ada sekitar 49 juta data yang bahasa sederhananya itu corat marut.
Dan saat ini sedang diperbaiki oleh Kementerian Sosial.
Dan kami mengapresiasi dengan ada temuan 31 ribu ASN yang ternyata menerima bansos.
Ini berarti perbaikan datanya sedang berlangsung.
Dan ke depan harapannya dari 31 ribu ini bisa diperbaiki oleh pemerintah daerah.
Dan diverifikasi apa penyebabnya.
Karena belum tentu karena kesengajaan.
Oke, ada perbaikan.
Tapi yang diapresiasi ini tetap salah.
Artinya salah sasaran ini harusnya bukan mereka yang menerima bansos, Pak Bram.
Belum tentu, Mbak.
Jadi sebagai gambaran, setiap tahun pemerintah itu menerima masyarakat yang menjadi PNS itu sekitar
Ribu sampai 200 ribu masyarakat diterima menjadi PNS setiap tahun.
Lalu setiap tahun juga ada 110.000 sampai 130.000 yang pensiun dari PNS.
Jadi dalam waktu 5 tahun itu ada sekitar 700 ribu masyarakat yang menjadi PNS.
Dan ada sekitar 700 ribu juga yang pensiun.
Jadi bisa jadi karena perubahan data itu.
Bisa jadi ada masyarakat yang dulunya itu masuk kelompok DTKS dan dia diterima menjadi PNS.
Nah, itu yang salah satu kemungkinan yang bisa terjadi.
Oke, kalau yang dipersoalkan adalah perubahan data.
Harusnya kan ini juga sudah diantisipasi.
Bahwa setiap tahun ada yang datang, ada yang pensiun, ya kan, ada yang baru, ada yang sudah menyelesaikan tugasnya.
Tidak menjalankan pekerjaannya lagi.
Harusnya kan sudah diantisipasi dan kita tidak bertemu dengan kesalahan kesalahan yang sama seperti ini, Pak Bram.
Betul, Mbak Tiffany.
Oleh karena itu Presiden secara tegas meminta kepada Kementerian Sosial untuk memperbaiki data DTKS.
Dan ini sekarang kita sudah mulai melihat hasil-hasil yang positif.
Selain ditemukan ada yang tidak layak mendapatkan bansos.
Juga dari segi pemadanan dengan NIK juga ada suatu capaian yang luar biasa.
Ada 33 juta data yang berhasil diperbaiki oleh Kementerian Sosial, sehingga ada sekitar 140-an juta.
Ya, 134 juta yang sekarang padan dengan NIK.
Kalau Mbak Tiffany ingat, mungkin di awal-awal tahun lalu BPKP mengeluh, KPK mengeluh.
terkait data yang tidak layak
Yang tidak padan, corat marut.
Nah, sekarang ini sedang dalam proses perbaikan.
Harapannya dalam waktu tidak lama lagi kita akan memiliki data yang semakin akurat.
Sehingga bantuan sosial bisa menjadi lebih tepat sasaran.
Oke, Pak Trubus, saya mau minta tanggapan Anda, Pak Trubus.
Kalau kata Pak Bram, ini perbaikan kok, justru patut diapresiasi ya kan.
Kalau dibandingkan dengan yang kemarin-kemarin, yang sebelum-sebelumnya.
Tapi tetap saja ada ketidaktepat sasaran yang lagi-lagi ini harus kita hadapi.
ASN sekarang. Walaupun kalau tadi Pak Bram belum tentu ini semuanya yang 31 ribu ini.
Ya, kalau menurut saya sih ada unsur kesengajaan ya kalau dia jumlahnya sampai 30.
1.000 dan sebenarnya juga ada berulang kali TNI Polri itu masuk namanya di situ.
Meskipun sekali lagi bahwa aturan bahwa TNI Polri ataupun ASN lah ya, PNS itu menerima bansos itu nggak ada aturan larangannya, nggak ada.
Tetapi memang ini dari segi apa namanya kepatutan.
Kepatutan bahwa mereka mereka ini sudah punya penghasilan tetap sehingga tidak boleh menerima bantuan.
Bansos. Karena kalau lihat dalam Perpres nomor 63 itu kan memang itu ditujukan untuk masyarakat miskin.
Masyarakat yang mengalami situasi bencana atau apa gitu loh, Mbak.
Jadi itu ada penjelasannya di itu yang pertama.
Yang kedua, bahwa persoalan ini kan persoalan klasik yang berulang ulang.
Di mana kemudian klasiknya itu pada persoalan data.
Akurasi data itu selalu menjadi masalah karena apa?
Karena selalu memang ada alasan itu dinamika ya, karena perubahan-perubahan.
Begitu banyak pengajuan orang yang mengajukan miskin.
Tetapi persoalannya menurut saya ini lemahnya pengawasan gitu ya.
Jadi pengawasan yang lemah baik di pusat maupun daerah.
Kalau terutama karena usulan data ini kan berasal dari daerah kan.
Jadi daerah ini sendiri yang memang lemah dalam memasukkan data.
Jadi sering kali menginput datanya itu apa namanya.
Lambat dan ada juga yang memang tidak melakukan juga gitu.
Sehingga yang terjadi karena data yang lama yang masuk.
Nah, ini memang perlu satu verifikasi.
Tentu tugas Kemensos sebagaimana amanah presiden.
Tentu harus terus menerus melakukan pembenahan mengenai data ini.
Dan ini seperti katakan Pak Adnan tadi adalah masih berproses.
Nah, cuman publik itu melihat bahwa ini kok berulang ulang gitu ya.
Dan selalu dalam posisi apa namanya orang orang yang tidak berhak selalu menerima.
Nah, ini yang menurut saya memang harus diperbaiki dalam konteks secara komprehensif.
Dalam konteks tepat ya, kemudian juga pembenahannya itu menyeluruh.
Itu yang ini dua.
Yang ketiganya memang adanya lemahnya mungkin dalam hal ini political will untuk pembenahan itu sendiri gitu ya.
Di mana kemudian karena kalau daerah itu sulitnya kan ada di kepala daerah semua itu.
Dan kepala dinas kan yang mengatur itu semua.
Sehingga sering kali gitu mereka-mereka yang kategori mendukung.
Salah satu ini calon kepala daerah atau pendukungnya biasanya mendapatkan prioritas itu, Mbak. Nah, itu.
Itu juga bukan hanya hasil penelitian seperti itu.
Nah, karena itu menurut saya memang pembenahan pembenahan ini harus terus dilakukan.
Tetapi sekali lagi bahwa jangan kemudian mengulang ulang sesuatu yang membuat masyarakat itu jadi gregetan gitu.
Nah, mengulang-mengulang ini yang juga jadi pertanyaan saya berikutnya. Kenapa?
Kenapa masalah data ini tuh nggak kelar-kelar, nggak selesai-selesai?
Apakah memang semata karena verifikasi data yang selalu dijadikan kambing hitam itu masalah akar masalahnya ada di situ atau apa, Pak Trubus?
Ya, kalau lihat dari apa yang disampaikan pemerintah selalu ini masalah verifikasi yang sedang berjalan gitu kan.
Tetapi sebenarnya kalau saya melihat juga ada unsur kesengajaan ya mbak.
Karena di situ ada celah-celah yang memungkinkan untuk memasukkan data-data yang di mana sebenarnya mereka-mereka ini kategori tidak.
mereka mereka ini kategori tidak bukan penerima lah tidak layak menerima
Dan itu ini menjadi hal yang masif karena apa?
Karena memang hampir setiap daerah ada gitu dan ini selalu menjadi masalah. Ini kan secara keseluruhan kan kita lihat seperti fenomena gunung es.
Sesungguhnya bahwa sesungguhnya sebelum sebelumnya, sebelum ada ketemuan ott ini pasti itu jauh lebih banyak.
Mungkin setelah OTT ini kita berharap makin kecil lah, makin menipis kalau kita mengacu pada penjelasan Pak Abraham tadi kan.
Berarti ada pembenahan-pembenahan yang signifikan.
Namun demikian kalau nanti misalnya ditemukan lagi kan jadi ini nggak lucu, unsur kesengajaannya menjadi sangat sangat kental gitu.
Pak Bram, betulkah ada unsur kesengajaan yang diprediksi atau disebut oleh Pak Trubus itu tadi?
Ini yang selama ini karena terus berulang selalu masalahnya pendataan, verifikasi data, itu lagi.
Ya, kalau terkait dengan unsur kesengajaan.
Makanya kita kan melakukan verifikasi dulu bersama dengan pemerintah daerah.
Karena perlu diingat, sebaran 31 ribu itu ada di 511 kabupaten kota.
Jadi sangat dimungkinkan juga apabila ada pergerakan data tadi masyarakat yang menjadi PNS dan PNS yang kembali pensiun itu kan pergerakannya ada 1,4 juta orang yang selalu datanya bergerak.
Nah, memungkinkan sekali.
Apabila ada masyarakat yang dulu itu ekonominya kurang, masuk DTKS, lalu diangkat menjadi PNS itu juga memungkinkan.
Saya harap masyarakat jangan terlalu cepat menilai.
Kita tunggu hasil verifikasi dari pemerintah daerah.
Apabila memang ada ditemukan unsur kesengajaan dan pelanggaran, Pak Cahyokumolo, Pak Menteri Pan RB juga dengan sangat sigap siap akan memberikan hukuman disiplin.
Dari teguran.
Sampai bahkan pemecatan.
Jadi kita sangat tegas di situ.
Tapi kita juga nggak mau menjudge sesuatu yang bukan kesalahan dari seseorang.
Itu kita perlu hati-hati.
Oke, itu pasti ya sanksinya tadi seperti yang Pak Bram sampaikan ya.
Kalau udah ada bukti yang kuat pasti.
Nggak ada ragu-ragunya itu. Oke.
Pak Bram, untuk mereka yang sudah kadung menerima, ya kan?
Mungkin ada beberapa di antara mereka yang menerima.
Tahu bahwa ASN, PNS tidak masuk dalam peruntukan orang-orang yang menerima bansos.
Tapi mungkin ada juga yang tidak tahu.
Nah, artinya bagaimana kejelasan informasi mungkin dalam bentuk regulasi atau dalam bentuk apa pun.
Kepada ASN atau PNS bahwa ya memang mereka tidak masuk dalam peruntukan tersebut?
Ya, dari regulasi sudah jelas.
Bahwa PNS tidak layak untuk menerima bantuan sosial.
Nah, tapi sekali lagi, Mbak.
Ketika pemerintah itu mendata masyarakat yang layak mendapatkan bantuan sosial.
Ada 9 kriteria atau 9 variabel yang didata oleh pemerintah.
Salah satu variabelnya adalah pekerjaan.
Jadi sangat memungkinkan ketika masyarakat masih menjadi pengangguran, mencari pekerjaan.
Ditulis misalnya sebagai pegawai swasta atau apa.
Lalu ketika nanti dia jadi PNS.
Nah, itu ketika dia update baru ketahuan.
Oh, ternyata dia ada PNS dan mendapatkan bantuan sosial.
Dan kalau payung regulasinya ada PP 94 tahun 2020.
Di mana kalau ada ASN atau PNS yang betul ternyata dengan unsur kesengajaan akan diberikan sanksi yang tegas dari pemerintah.
Jadi pada intinya dengan ditemukannya 31 ribu data.
Yang PNS yang mendapatkan bansos.
Ini artinya pemerintah sudah ada capaian perbaikan data.
Nah, apakah ini tidak akan terulang lagi?
Akar permasalahannya adalah pemerintah hanya bisa mendata dalam waktu yang tertentu.
Nggak mungkin nih kayak Mbak Tiffany.
Mbak Tiffany sudah jelas bukan layak menerima bansos.
Kan nggak mungkin pemerintah nanya, hari ini Mbak Tiffany masih layak atau enggak?
Besok gimana Mbak Tiffany?
Sekarang layak atau enggak.
Nah, pemerintah melakukan pendataannya itu hanya dalam waktu satu bulan dan daerah-daerah tertentu.
Makanya kalau Mbak Tiffany sekarang itu tidak layak, bisa jadi ke depannya itu layak.
Maka selalu ada pergerakan-pergerakan perubahan data.
Itu yang mengapa perbaikan data ini akan terjadi terus menerus dan terus dilakukan oleh pemerintah.
Oke, kalau yang terbukti kan dapat sanksi.
Nah, kalau yang tidak terbukti.
Kalau misalnya mereka nggak tahu, artinya bansos yang diterima selama ini bagaimana?
Ya sesuai apa yang sudah diberikan.
Kalau beneran menerima.
Jika betul sudah menerima, kita harap kembalikan ke pemerintah.
Pak Trubus, tanggapan Anda.
Ada yang mungkin tahu tidak boleh menerima gitu, tapi tetap menerima.
Ada yang mungkin tahu ya seperti itulah kondisinya, pasti banyak campur aduk di luar sana.
Tapi ini angkanya kan besar.
Ya kan, kalau untuk mengecek keseluruhan pasti akan membutuhkan proses waktu yang lama.
Sanksinya ada tadi Pak Bram sampaikan.
Anda melihat tanggapan Anda bagaimana, Pak Trubus?
Iya, kalau saya sih melihat sebenarnya ini kalau dari sisi aspek.
Sisi PNS-nya tentu ada dua hal yang mengatakan oh.
Satu, bisa saja dia tidak tahu atau bisa saja dia mengetahui ya.
Cuman kan dugaan publik itu kan selalu mengatakan oh ya mestinya tahu gitu.
Masa sudah terima kan gitu.
Nah, ini persoalan yang pertama.
Yang kedua bahwa tentu ASN ini punya sanksi ya.
Kalau misalnya mereka melakukan pelanggaran, tadi dijelaskan sama Pak Abraham.
Tentu di dalam PP 94 lah rujukannya setidaknya di situ.
Tapi kalau misalnya sanksinya sanksi berupa teguran ataupun sanksi sifatnya lisan maupun tertulis.
Maupun tidak sampai ke tingkat pemecatan misalnya kalau memang ada.
Nah, ini juga harus dilihat secara konkret bagaimana sesungguhnya.
Karena kan pada intinya masyarakat sebenarnya mengendaki ketegasan dari pemerintah itu.
Tadi kembali bagaimana political will untuk menyelesaikan persoalan ini secara menyeluruh, Mbak.
Yang ketiga dalam hal ini tentu kalau misalnya kita hanya berprinsip bahwa AS ini karena tidak sengaja salah input.
Tapi kemudian ini kan seolah jadi lempar, nanti lempar kepada ini yang menginput kan.
Ini apa Pemda ya, pemerintah daerah yang melakukan ini apa penginputan.
Nah, ini bisa saja kemudian dialihkan ke sana.
Nah, ini saya khawatirnya itu kalau misalnya tidak selesai-selesai saling melempar terus kan tidak akan ini, tidak akan clear.
Masalah ini nanti akan muncul lagi kembali persoalan persoalan yang mirip sama gitu, yang mirip sama mungkin nggak sama persis ya.
Tetapi kan persoalannya kemudian ini persoalan public trust kan.
Jadi bagaimana kemudian masyarakat akan mempercayai akan data-data itu dan kemudian tidak menimbulkan persoalan apa.
Yang kasarnya riuh seperti sekarang ini, kegaduhan lagi gitu loh, Mbak.
Jadi ini yang menurut saya memang hal yang perlu disoroti adalah dua hal dari sisi ASN-nya.
Dan yang kedua ya tentu dari sisi Pemdanya sendiri yang melakukan input itu.
Dan ya tentu dalam ini apa namanya Kemensos ya memang harus selalu melakukan pengawasan yang ketat gitu ya.
Pengawasannya itu selalu berulang ulang dan ya kita percaya bahwa Kemensos telah melakukan banyak hal terutama di bawah Bu Risma ini.
Tetapi kan persoalannya begitu.
Berulang ulang temuan itu kan mengindikasikan bahwa selama ini sebenarnya pendataan bansos itu ada something wrong gitu.
Sesuatu yang tidak beres.
Sehingga masyarakat kemudian ketika ada temuan itu reaksinya memang sangat sangat apa namanya ya dahsyat lah gitu ya.
Jadinya rame gitu, jadi kegaduhan itu muncul.
Saya rasa itu, Mbak.
Baik, ada something wrong itu tadi, tapi Pak Bram mewakili pemerintah berjanji bahwa ada penelusuran, akan ada pembenahan, ada perbaikan.
Hal hal kesalahan seperti ini terkait dengan data bansos tidak lagi kita temukan nanti ya di kemudian hari ya.
Terima kasih Pak Bram dan juga Pak Trubus sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Bapak-bapak.